Rumah Sakit Umum Daerah Sosodoro Jatikusumo, Kabupaten Bojonegoro, Sabtu pagi dihebohkan dengan
Aksi seorang pasien COVID-19. Pria 50 tahun asal Kabupaten Nganjuk ini mencoba kabur dari
Ruang isolasi Gedung H melewati saluran pembuangan air. Namun naas, pasien malah terjebak dalam saluran.
Air sedalam 100 meter. Pasien kesulitan bernafas dan terkapar hingga nyaris pingsan. Akibatnya,
Pasien harus dievakuasi tim penyelamat gabungan dari BPBD Bojonegoro, Polres Bojonegoro, serta tim
Medis rumah sakit. Penyelamatan pasien berlangsung dramatis. Selain ruang sempit dan minim udara,
Petugas juga harus waspada karena pasien terkonfirmasi positif COVID-19, bahkan pasien.
Juga sempat menolak dievakuasi lantaran enggan menjalani isolasi. Pasien kemudian evakuasi.
Menggunakan tandu yang dapat ditarik dari luar. Kondisi pasien yang lemas.
Langsung dilarikan ke instalasi gawat darurat Airborne guna mendapatkan perawatan medis. Kita
Mendapat informasi selesai dari PPKM Mikro dari Pak Direktur Rumah Sakit Sosrodoro bahwa ada pasien.
Yang terkena COVID sudah 3 hari di rumah sakit karena mungkin depresi, sehingga dia kabur.
Melarikan diri masuk ke gorong-gorong yang dari arah timur sampai ke barat ini lebih kurang 200.
Meter. Anggota kita tadi masuk dengan BPBD, dengan pegawai rumah sakit juga, sama satpam juga.
Membantu evakuasi pertama menolak karena membawa besi, akhirnya semakin lama semakin lama mungkin.
Karena sudah lemas, kita melakukan upaya paksa dan melaksanakan evakuasi. Alhamdulillah.
Sudah bisa kita evakuasi dan sekarang sudah dirawat di IGD. Untuk mengantisipasi kejadian serupa, pengelola rumah
Sakit akan meningkatkan pengawasan terhadap pasien. Dion Fajar Arianto, Bojonegoro.